Seiring meluasnya jangkauan layanan internet, bisnis e-commerce di Indonesia mengalami perkembangan pesat dalam satu dekade terakhir.
Bahkan industri ini sudah melahirkan sejumlah unicorn lokal, belum lagi pemain asing yang ikut bermain di sektor e-commerce Indonesia.
Jadi secara margin itu memang tidak tinggi, tapi perannya itu lebih untuk menghimbau agar masyarakat itu tertarik untuk datang dan setelah itu berbelanja hal-hal yang lain juga.
12 itu kita sehari 10 kali. Ya, kita sehari 10 kali mengadakan flash sale selama 3 hari berturut-turut.
E-commerce akan menjadi playground yang sangat menarik. Bahkan saya bisa bilang bisa jadi, menurut saya sih lebih menarik dari ride sharing sih.
Kenapa? Karena ride sharing itu hanya di kota-kota besar doang.
Tapi kalau e-commerce ini di kampung-kampung, Pak. Jadi kita bisa mengcover seluruh Indonesia, tidak hanya kota-kota aja gitu.
Ini luar biasa sih, transaksinya akan semakin banyak dan akan masuk ke desa-desa.
Perkembangan e-commerce menjadi salah satu indikator yang meyakinkan.
memimpin kepentingan dan keuntungan industri digital di indonesia
Memiliki potensi ekonomi menggiurkan bagi Indonesia.
Kemunculan sebutan 4 unicorn pun memberi warna persaingan, termasuk sejumlah pemain harus menutup bisnisnya.
Padahal, tidak sedikit e-commerce berasal dari luar negeri dan didukung dengan modal yang besar.
Dengan demikian, bagaimana cara para pemain agar bisnisnya bisa bertahan lama?
Asosiasi E-Commerce Indonesia merilis riset bahwa perkembangan mall digital.
Sudah memasuki fase ketiga.
Di mana pada fase ini bercampur antara pendanaan, ekspansi, dan raihan kepercayaan konsumen.
Di tengah makin banyaknya pilihan e-commerce saat ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.